Baik, selamat malam Mayfrey. Dapat saya informasikan hingga pukul 10 malam ini ambulan masih terus berdatangan ke RSUD Sayang Kabupaten Cianjur.
Ya, sebetulnya dengan surat yang sudah dikeluarkan.
Karena budaya Pali-Pali ini bisa dibilang seperti dua mata pisau.
Reruntuhan rumah mereka pada saat gempa tadi terjadi pada pukul 2.
Jadi kalau jangan dilihat presiden tidak dalam posisi ingin menunjukkan powernya dan kekuasaan dan segala macam lah kalau saya melihat.
Bersama dengan narasumber yang pastinya relevan dengan isu yang mau kita bahas nih.
Satu anak ya tergantung, ada 50.000 sampai 100.